Kita buat dua saf. Apa aku nggak bisa jelasin.
Ada 3 poin tapi aku nggak hafal.
Sumpah Pemuda itu adalah.
Sumpah yang diucapkan sama pemuda-pemuda.
Indonesia pada zaman dulu.
Karena kan kita tuh terdiri dari pulau-pulau.
Banyak budaya, banyak daerah gitu.
Nah, dulu tuh akhirnya dibuatlah.
Satu sumpah yang.
Walaupun kita berbeda-beda pulau.
Tapi kita tetap satu orang Indonesia gitu.
Sumpah Pemuda itu salah satu dari.
Undang-undang dari Indonesia sih.
Menyatakan kalau persatuan Indonesia.
Aduh, lupa aku.
Meski sebagian besar pemuda yang kami temui.
Lupa akan teks Sumpah Pemuda.
Semuanya sepakat sumpah.
Menjadi awal kontribusi para pemuda.
Bagi bangsa Indonesia.
Gagasan Sumpah Pemuda yang dimulai.
Dari penyelenggaraan Kongres Pemuda kedua.
Pada 27 sampai 28.
Kian memperkuat rasa persatuan.
Dan Kesatuan Bangsa Indonesia.
Yang saat itu sedang dalam kondisi terjajah.
Sumpah Pemuda mengubah taktik perlawanan.
Yang dilakukan Indonesia dari yang sebelumnya.
Menjadi berskala nasional.
Alhasil, 17 tahun setelah
Sumpah Pemuda diikrarkan.
Indonesia pun berhasil meraih kemerdekaan.
Napak tilas Sumpah Pemuda menjadi bagian penting.
Dalam upaya mempertahankan kesatuan bangsa.
Bagi kaum milenial dan Gen Z.
Yang saat ini menjadi generasi penerus.
Ya, saya pikir sejarah sudah membuktikan.
peristiwa sumpah pemuda dua puluh delapan oktober seribu sembilan ratus dua puluh delapan
Tahun 1928 adalah salah satu inspirasi penting.
Peristiwa penting yang menjadi motivasi bagi kita semua.
maka kita harus mencari penyelenggaran yang penting untuk kita semua
Pemuda, generasi anak-anak kita.
Menjadi tugas kita untuk menyampaikan, meneruskan.
Supaya mereka juga harus siap.
Kita bekali nilai-nilai Indonesia yang ada.
Yang kita miliki harus tertanamkan pada jiwa anak-anak kita.
Untuk terus mengingatkan para pemuda.
Bagaimana peran mereka telah berhasil menyatukan bangsa.
Tahun ini peringatan Sumpah Pemuda yang digelar di Museum Sumpah Pemuda pun.
Dilakukan dengan menggelar serangkaian kegiatan rekreasi dan edukasi.
Mengenai makna serta filosofi peristiwa Sumpah Pemuda.
Mengangkat tema bersama Majukan Indonesia.
Rangkaian kegiatan untuk memperingati Sumpah Pemuda pada 2021.
Dirancang khusus untuk generasi muda Indonesia.
Mulai upacara penaikan bendera hingga tur berkeliling museum.
Sumpah Pemuda menjadi tonggak sejarah yang menyatukan bangsa Indonesia.
Untuk meraih kemerdekaan di kala itu.
Kini 95 tahun sudah sejak ikrar Sumpah Pemuda diucapkan.
Tentunya persatuan menjadi salah satu yang harus tetap dipertahankan.
Salah satu cara sederhana untuk mempertahankan persatuan adalah
Dengan mengucapkan atau penggunaan bahasa Indonesia yang baik dan benar dalam kehidupan sehari-hari.
Serta bisa dengan mengunjungi Museum Sumpah Pemuda seperti ini untuk wisata edukasi.
Sufiani Tanjung, Prabowo Kusartoyo, Jakarta.